Baik, ini kita ikuti segmen Go Mudik dalam CNN Indonesia Prime News.
Bagaimana kondisi jalur mudik di jalur Brebes Timur?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma yang siap dengan laporannya.
Mila, mungkin bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi saat ini di Brebes Timur, Jawa Tengah.
Kalau saya lihat antrian mobil bus yang cukup panjang ya.
Ini artinya ada terjadi kepadatan yang luar biasa malam hari ini. Ya, selamat malam Indra. Ini
Sudah H-2 Lebaran 2017. Kalau kemudian Anda tadi sempat menyaksikan ada antrian yang panjang, ini sebenarnya memang mengantri di sini karena ini ada lampu merah pertemuan antara arus kendaraan dan
Keluar Brebes Timur dan juga arteri Pantura. Namun bisa saya gambarkan sebenarnya antrian ini tidak terlalu padat begitu. Kalau kita bandingkan dibandingkan tahun lalu, pada mudik 2016, Indra, kita tahu Brexit ini menjadi sebuah apa ya, bisa dibilang masalah yang cukup pelik begitu. Karena pada mudik 2016 puluhan kilometer panjangnya pemudik terjebak selama belasan jam.
Sehingga membuat banyak pemudik kelelahan, bahkan ada yang akhirnya meninggal dunia karena kelelahan.
Ini tampaknya berbeda 180 derajat dengan yang terjadi pada H-2 Lebaran 2017 pada malam hari ini.
Arus lalu lintas dari arah Brebes Timur menuju ke arteri Pantura terpantau ramai lancar.
Begitu juga arus lalu lintas dari arah misalnya dari Cirebon, kemudian dari arah Brebes menuju ke Tegal.
Ini terpantau juga cukup lancar lah.
Ini berbeda sebenarnya kondisinya, Indra, dibandingkan dengan hari Kamis kemarin.
Kalau pada saat-saat yang sama pada pukul 9 kemarin, arus lalu lintas dari arah Brebes menuju ke Tegal Kota, terutama di arteri Pantura ini memang sempat padat.
Itu yang membuat sekitar pukul 9 sampai pukul 10 hari Kamis malam kemarin, pihak kepolisian sempat membuat skenario kontraflow 3.
Begitu dengan sistem 31 ke arah Pantura, tepatnya ke arah Tegal Kota.
Namun hari ini totally saya tidak melihat adanya kepadatan lalu lintas.
Jadi bisa dikatakan pada malam hari ini tepatnya Hamin 2 sampai dengan kurang lebih 9 lebih 15 menit pada malam hari ini masih terpantau cukup lancar.
Ini kemudian juga meskipun kondisinya cukup lancar dibandingkan hari kemarin, tidak kemudian menurunkan intensitas penjagaan dan juga antisipasi dari pihak kepolisian.
Mengapa? Karena meskipun begitu, jalur darurat malam hari ini juga tetap dibuka untuk mengantisipasi adanya resiko kepadatan lalu lintas yang mungkin terjadi.
Karena kita lihat posisi arus lalu lintas terutama.
Jumlah kendaraan di Cikarang juga masih cukup padat begitu.
Ada indikasi, ada kemungkinan bahwa nanti malam, mungkin tengah malam, arus lalu lintas atau jumlah kendaraan dari arah Palimanan misalnya menuju ke Brebes ini juga cukup tinggi.
Jadi untuk sementara jalur darurat juga masih akan terus dibuka sambil terus dipantau.
Beberapa skenario tentu saja sudah disiapkan, Indra.
Kalau kemudian sama seperti hari kemarin misalnya di Gringsing, exit Gringsing untuk menuju ke Semarang terjadi kepadatan yang panjang.
Maka mau tidak mau pihak kepolisian akan mengalihkan arus kendaraan ini menuju ke pintu exit terdekat misalnya.
Ke Pemalang atau misalnya ke sebelumnya di daerah Batang begitu.
Nah, kita masih akan terus menunggu seperti apa kondisi lalu lintas di sini.
Tapi yang juga menarik saya ingin informasikan Indra bahwa tadi siang Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian, kemudian Menteri Perhubungan dan juga Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat juga meninjau langsung seperti apa kondisi pos di Brebes Timur dan juga meninjau langsung jalur darurat.
Ada sebuah statement yang menarik, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian mengaku puas dengan adanya jalur darurat ini karena
Terbukti pada Hamin 2 ini tidak terjadi kepadatan di sana.
Di satu sisi kita juga harus apresiasi tampaknya dengan kinerja pemerintah.
Yang pertama, Presiden Jokowi kemudian memajukan cuti bersama.
Ini tampaknya juga membuat banyak para pemudik memilih untuk cuti dan pulang ke kampung lebih dulu sehingga tidak terjadi peaknya semua pulang bersama-sama pada hari yang sama.
Mungkin prediksinya hari ini begitu.
Kami tentu masih akan terus memantau, Indra, seperti apa kondisi lalu lintas terutama di Brebes Timur dan juga di jalur darurat. Apakah nanti padat?
Tengah malam akan mungkin terjadi kepadatan.
Kami akan terus menunggu.
Indra, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Miladia Rahma dari Brebes Timur, Jawa Tengah.
Seperti yang Anda lihat juga bahwa kondisinya juga sudah mulai padat.
Mungkin Anda yang akan melalui jalur ini juga bisa antisipasi.
Mungkin perjalanan Anda mungkin juga akan banyak terhambat dan menyita sedikit waktu begitu ya.